Terlibatnya adu mulut dua anggota tim sukses karena indikasi kampanye terselubung di Probolinggo akan menjadi topik utama kami pada hari ini.
Tak terima putus oleh pacar, seorang pria nekat menyiram wajah mantan kekasihnya menggunakan air keras.
Akibatnya korban mengalami luka bakar di wajah dan harus mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit.
II, janda berusia 24 tahun warga Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, Ponorogo ini harus menjalani perawatan intensif di RSU Aisyah Ponorogo.
Karena hampir seluruh wajah dan pahanya mengalami luka bakar akibat disiram air keras oleh tersangka IH, warga desa Ngrogung, Kecamatan Ngebel, Ponorogo, di kawasan Ponorogo, Kota Minggu siang.
Lelaki berusia 64 tahun tersebut nekat menyiram wajah.
Korban karena kesal lantaran hubungan asmara yang sudah terjalin bersama korban selama 2 tahun berakhir.
Sehari sebelum kejadian, korban memutuskan hubungan asmara dengan pelaku karena sudah merasa tidak cocok dengan pelaku.
Selain sudah berkeluarga, pelaku juga dikenal temperamen.
Saya ingin putus dari dia, dia nggak terima, terus saya disiram air keras itu aja.
Itu memang udah berhubungan lama atau bagaimana?
Ya udah kenal lama 2 tahun.
Setiap mau putus dia diancam mau disiram air keras, saya kan takut.
Saya terus ya nggak berani.
Terus akhirnya ya hari ini juga saya akhirnya disiram juga.
Putusnya hubungan tersebut juga didukung keluarga korban yang tidak merestui hubungan keduanya berlanjut.
Saat ini polisi masih memburu pelaku yang langsung melarikan diri usai menyiram air keras ke wajah korban.